Daripada yang ada yang saya alami, yang saya lihat. Iya.
Enggak ditanya lagi, nanti ditanya yang lain.
Terjadi ketidaknetralan dan keberpihakan bupati.
Wakil Bupati, Sekda, Kepala Dinas.
Serta seluruh kepala desa di Kabupaten Labuhan Batu Utara.
Sumatera Utara dengan melaksanakan senam sehat.
Di mana ASN kepala desa seluruhnya.
Diwajibkan untuk datang dengan menggunakan.
Potongan musik dan nadanya adalah.
Nah, itu videonya ada yang mulia.
Itu berapa orang Pak senam itu?
Dan pejabat di lingkungan pemerintah.
Dan guru-guru, kepala desa.
Itu di lapangan bola.
Itu di alun-alun Aikanopan.
Jadi dua peristiwa yang saudara saksikan ya.
Yang satu di alun-alun Aikanopan.
Ini sebagian besar masyarakat atau.
Kepala desa, perangkat desa.
Acaranya apa bisa berkumpul sebanyak itu?
Tapi dibungkus dengan senam sehat.
Senam sehat ada door prize-nya.
Sehingga para ASN, kepala desa dan perangkat desa.
Ada didengar orasinya atau pesan-pesan dari?
Tapi musiknya waktu senam itu ya.
Ya, oke gas, oke gas.
Tambah dua torang gas.
Nah, ini kepala badan.
Video ini di Facebooknya pribadi Bupati Labuhan Batu Utara.
Bukan yang menegaskan bahwa.
Untuk diarahkan ke nomor tertentu.
Di capture Facebook Bupati Labuhan Batu yang mulia.
Tambah dua torang gas.
Tapi nggak apa-apa, nanti kan kami yang menilai itu.
Kata Bupati Labuhan Batu Utara.
Isinya semua ASN yang mulia.
Pejabat di lingkungan pemerintah Kabupaten Labuhan Batu Utara.
Waktu itu ada tindakan apa?
Saya hanya mengambil informasi saja.
Pengaduan ke Bawaslu dikarenakan.
Beberapa pengaduan tidak ada yang ditindaklanjuti oleh Bawaslu.
Jadi saudara memang tidak ada upaya untuk.
Mengadukan yang saudara saksikan tadi ya.
Saya ingin menyampaikan pengalaman yang saya alami sendiri.